Beginilah detik-detik penangkapan 4 kapal ikan asing yang berhasil diabadikan oleh anggota tim setelah melakukan pengejaran yang cukup alot.
KRI Bung Tomo 357 berhasil menangkap empat kapal yang sedang menangkap ikan secara ilegal di perairan Natuna.
Dalam penangkapan 4 kapal ikan Vietnam ini, petugas sempat mendapat pengadangan dari dua kapal pengawas perikanan Vietnam.
Kapal pengawas perikanan ini terlihat menghalang-halangi KRI.
NKRI. Petugas TNI Angkatan Laut sempat dua kali memberikan tembakan peringatan dengan kaliber peluru yang kecil.
Petugas TNI Angkatan Laut mengancam akan menembak apabila kapal pengawas perikanan masih melakukan penghalangan.
Saat pengejaran tersebut, awalnya tim patroli mendeteksi ada 9 unit kapal ilegal.
Namun saat proses penangkapan sempat terjadi kejar-kejaran dan 5 kapal berhasil keluar dari perairan Indonesia dibantu oleh kapal pengawas perikanan Vietnam.
Sehingga mereka itu mengejar kita untuk menghalang-halangi sampai.
Kurang lebih 18 nautical mile masuk ke perairan Indonesia.
Oleh karena itu saya perintahkan juga Komandan Tom untuk memberikan peringatan terakhir.
Kalau mereka masih terus menghalangi kita, kita akan memberikan tindakan lebih keras lagi.
Artinya ada tembakan, Pak, ya?
Ada tembakan peringatan, jadi kita peringatan sampai 3 kali.
Yang dua kali itu ke udara mereka tidak indahkan.
Yang ketiga ke permukaan air di haluan mereka supaya.
Mereka dapat mendengar suara tembakan, juga melihat cipratan air di depan haluan bahwa mereka sedang kita kasih peringatan.
Nah, terakhir dikasih peringatan oleh Komandan Karitom bahwa mereka kalau masih menghalang-halangi akan kita beri tindakan keras.
Guna pemeriksaan, 4 kapal bermuatan 12 ton ikan hasil tangkapan dan 32 anak buah kapal dibawa ke dermaga Lanal Batam di Tanjung Sengkuang.
Suharji, Batam, Kepulauan Riau.